Saya mohon, Bu, nggak mau.
Tolong.
Saya, Bu.
Aku lapar, Sewon.
kalian mulai kembali kerja

Pak Bambang! Pak Taufik! Ya, Non. Pak, bawa.

Kenapa?
Perasaanku kok jadi nggak enak.
Ya. Aku harus ke Jakarta temuin Kamila. Aku harus temuin Kamila.
Aduh, saya tuh baru aja tidur.
Maaf, Bu, tapi tamunya ngotot mau ketemu sama Ibu.
Siapa sih tamunya?
Saya Farah, ibunya Kamila.
Ibu pasti ibunya Fadil ya?
Saya datang ke sini ingin menjenguk Kamila. Kamilanya ada, Bu?
Bu, saya boleh oleh dari Bandung.
Sekedarnya, saya nggak tahu lagi.
Taruh sini aja, Bu ya.
Saya nggak tahu lagi harus bawa apa.
Anggap saja ini tanda terima kasih saya karena Ibu sudah menerima Kamila tinggal di sini.
Siapa yang senang anak ibu ada di sini?
Saya paling tidak setuju anak ibu ada di rumah saya.
Tega sekali ibu berkata itu.
Ini anak saya salah apa, Bu?
Masih tanya lagi salah apa?
Bu Farah sadar nggak sih?
Keluarga kami ini adalah yang paling dirugikan, Bu.
Karena anak ibu, kami sekeluarga harus menanggung aib yang memalukan.
Terlebih lagi hari ini, Kamila pakai mencuri lagi di supermarket.
Enggak mungkin, Bu.
Anak saya bukan pencuri.
Kalau anak ibu salah, jangan selalu dibela, Bu.
Harusnya Ibu ajari supaya dia berbuat yang benar.
Makanya Kamila seperti itu.
Karena ibu selalu membela dia dan selalu percaya sama dia.
Padahal anak ibu itu anak.

Begitu.
itu anak yang jahat

kalau begitu biarkan saya bertemu sama camilla
nanti bu farah ketemu sama camilla

tapi pintu gudangnya nggak usah dibuka
Apa?
Karena itu tempat yang paling pantas untuk orang yang mencuri dan anak yang tidak waras.
Seperti anak ibu.
Kalau ibu tidak suka, bawa aja pulang.
Mila, Mila, tolong.
Banget sama Mama.
Mama juga kangen sama kamu.
mama juga kangen sama kamu
Amar marah sama kamu.
Mas, sumpah demi Allah, Mas.
Mila nggak mencuri.
Ma, tolong Mama percaya sama Mama.

Sekali nggak mencuri.
Ma. Mila, apa
Yang terjadi?
Kamu harus tetap di sini ya, Nak. Kamu tidak.

Mama rasakan, Mila.
Kamu harus sabar ya. Semua orang tua pasti
Akan melakukan hal yang sama.
Karena anaknya sudah melakukan kesalahan yang sangat besar.
Percaya, Mila. Percaya sama Mama. Setelah bayi ini lahir, pasti mamanya Fadil baik sama kamu. Kamu janji ya sama Mama ya, Mila ya. Kamu harus sabar.
Kamu harus sabar. Kamu mau jangan.
Janji kan sama Mama, Mila? Iya. Janji sama Mama. Demi Mama.
Mama, nak, demi Mama. Dan juga demi bayi dalam kandungan kamu.
Janji ya, Mila. Janji ya.
Mila janji. Mila janji, Ma.

Ibu Ambar. Anak saya sudah menyadari dan menyesali semua perbuatannya. Jadi, saya
Mohon, Bu Ambar. Kalau memang dia menyesali, kenapa dia nggak angkat
Kaki dari sini. Dan lupa.
Impiannya menikah.
Dengan Fadil.
Ambar, Bu Ambar jangan bicara seperti itu, Bu.
Kesalahannya sangat.
Besar. Tapi
Jangan sampai mereka salah jalan.
Tante kenapa, Tante?
Kamila mana, Ma?
Tante, Kamila di mana, Tante?
Ma, jangan kekanakan begitu dong, Ma.
Papa nggak usah ikut-ikutan belain Kamila deh.
Kalau Mama bilang enggak, ya enggak. Ma.
Kalau Mama nggak mau buka, biar Fadil.
Mama jangan pernah memperlakukan Kamila kayak gini, Ma.
Mama terluka karena siapa, Fadil?
Karena dia mendorong Mama sampai Mama jatuh.
Dan hari ini dia mencuri di supermarket.
Dia bilang dia ngeliat kamu di supermarket.

Jelas kan kamu ke klinik baru kamu?
Bener, kamu lihat aku tadi.
Mila benar-benar lihat Kak Fadil.
Tapi Mila juga ketemu lagi sama Livi.
Kak.
Livi kan sudah meninggal, bagaimana kamu bisa melihat Livi?
Kamu dengar kan?
Dia melihat sahabatnya yang sudah meninggal.
Jadi Mama kurung di sana, Mama melakukan tindakan yang benar, Fadil.
Tindakan Mama mengurung Kamila.
Tetap aja nggak bener, Ma.
Kamu jangan bersikap kasar sama ibu kamu, itu tidak boleh.
Bu Ambar, maafkan anak saya ya.
Kamila dan Livi memang bersahabat lama. Jadi
Kamila belum bisa melupakan Livi.
Mila, kamu harus bisa melupakan Livi, nak.
Supaya Livi tenang di sana ya.
Sekarang kamu minta maaf sama Bu Ambar.
Dan berjanji kamu tidak akan mengulanginya lagi, ya.
Dan tidak mencuri lagi, Mila.